Badan Legislasi DPR mempersilahkan masyarakat mengajukan gugatan uji materi Undang-Undang MD3.
Yang baru disahkan DPR Senin kemarin.
Balik menegaskan ada pemahaman yang keliru tentang sejumlah pasal.
Yang dinilai menjadikan DPR lembaga superbody.
Pemimpin Baleg mengaku tidak menjadi masalah jika ada pihak yang menganggap produk Undang-Undang MD3.
Bertentangan dengan konstitusi.
Balik meyakini semua pasal telah diharmonisasi dan sesuai dengan filosofi konstitusi.
Pemimpin Baleg menilai ada pemahaman yang keliru mengenai pasal hak imunitas anggota dewan.
Menurut Baleg, pasal 122 huruf K tidak akan membelenggu masyarakat untuk mengkritik kinerja DPR.
Pasal tersebut hanya melindungi DPR jika dihina secara personal menggunakan kata-kata kasar.
Selain itu, pasal 245 yang mengatur permintaan keterangan anggota DPR.
Harus mendapat rekomendasi MKD dan izin Presiden.
Menurut pemimpin Baleg, rekomendasi MKD tidak mengikat presiden.
Karena sepenuhnya bergantung pada keputusan Presiden untuk memberi izin pemeriksaan anggota DPR.
Pemahaman bahwa DPR anti kritik menurut saya sesuatu yang keliru.
Jadi undang-undang ini tidak dimaksudkan untuk membelenggu hak-hak warga negara.
DPR ini kan representasi rakyat.
Representasi rakyat artinya kedaulatan itu ada di tangan rakyat.
Tetapi yang tidak boleh dilakukan adalah ada poin-poin tertentu.
Kita punya adat-adat ketimuran bahwa kritik itu dibutuhkan sebagaimana halnya.
DPR melakukan fungsi tugas dan pengawasannya kepada pemerintah.
Jadi kalau itu yang dilarang, itu salah, bukan itu maksud pembuat undang-undang.
Tetapi memberikan perbandingan katakanlah kepada anggota DPR.
Menyamaratakan sama dengan binatang atau ucapan-ucapan yang tidak pantas.
Itu sebenarnya yang kita maksudkan dalam merendahkan harkat dan martabat.
Baik anggota DPR maupun lembaga parlemen.
DPR mengesahkan revisi Undang-Undang MD3 pada rapat paripurna Senin kemarin.
Koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi akan melaporkan dari gedung DPR.
Rifana, apa dampak revisi Undang-Undang MD3 ini bagi kehidupan berdemokrasi di Indonesia?
Ya, selamat siang, Amel.
Sehari pasca pengesahan revisi Undang-Undang MD3 menjadi undang-undang belum genap selama 24 jam.
Koalisi Masyarakat berencana mengajukan gugatan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Karena menilai bahwa produk ataupun pasal-pasal dalam Undang-Undang MD3 yang baru disahkan ini.
Banyak yang melanggar asas konstitusi dan juga demokrasi.
Seperti pasal 245 yang mengatur bahwa permintaan keterangan.
Ataupun pemeriksaan terhadap anggota DPR ini harus mendapatkan rekomendasi.
Ataupun pertimbangan dari Mahkamah Kehormatan Dewan.
Dan juga izin dari presiden.
Nah, ini yang menarik bahwa tadi kami sempat meminta tanggapan dari pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang akan mengadakan rapat bersama dengan Komisi tiga.
Sebelum tadi rapat dimulai, pimpinan KPK sempat mengomentari soal adanya hasil dari revisi Undang-Undang MD 3.
Tadi pimpinan KPK mengatakan bahwa mempersilahkan kepada masyarakat untuk mengajukan uji materi kepada MK.
Kalau merasa tidak puas dengan produk yang sudah dihasilkan oleh DPR ini.
Dan tadi pimpinan KPK juga menilai bahwa.
Banyak pasal-pasal yang melanggar hasil keputusan MK.
Di mana pasal 245 ini sebetulnya sebelumnya sudah pernah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Terutama soal permintaan pertimbangan dari Mahkamah Kehormatan Dewan.
Tadi pimpinan KPK menilai bahwa ini melanggar prinsip equality before the law atau sama rata di mata hukum.
Di mana jika ada permintaan ataupun pemanggilan sebagai saksi ataupun permintaan keterangan terhadap anggota dewan.
Dan juga warga negara.
Nah, sebagai warga negara ini memiliki kewajiban.

Untuk memenuhi panggilan dari lembaga penegak hukum mana pun.
Tanpa melalui ataupun mendapatkan izin dari institusi ataupun dari presiden itu sendiri.
Oleh sebab itulah tadi juga pimpinan KPK mengatakan bahwa.
Meskipun Undang-Undang MD 3 ini sudah disahkan dalam sidang paripurna.
Ini tidak bisa berlaku jika memang nanti anggota dewan harus dimintai keterangan.
Ataupun dipanggil oleh KPK karena memang di situ disebutkan.
Untuk tindak pidana khusus seperti korupsi dan juga terorisme ini tidak berlaku.
Artinya KPK kalau ingin memanggil.
Anggota dewan tidak perlu meminta pertimbangan ataupun rekomendasi dari MKD.
Dan juga izin dari Presiden, Amelia.
Lalu Rifana, apa dampaknya pada proses pemberantasan korupsi?
Ya, betul sekali Amelia, kalau misalnya kita lihat bahwa tadi sudah saya sebutkan.
Pimpinan KPK mengatakan ini sebetulnya tidak berdampak apa pun.
Untuk pemberantasan korupsi, karena sekali lagi kalau kita mengacu ke Undang-Undang KPK.
Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002, di situ disebutkan bahwa KPK berhak.
Sebagai lembaga lex specialis atau lembaga ad hoc untuk bisa memanggil.
Setiap warga negara ataupun anggota DPR untuk dimintai keterangan.
Tanpa memerlukan izin dari siapa pun.
Artinya apa yang sudah disebutkan dalam Undang-Undang MD 3.
Yang mengatur soal tugas fungsi dan juga hak dari anggota dewan ini tidak berlaku.
Bagi tugas dan juga wewenang KPK untuk bisa meminta keterangan daripada anggota dewan.
Namun memang untuk asas berdemokrasi ini memang sedikit mengganggu.
Karena kalau kita lihat di pasal 122 huruf K.
Di situ disebutkan bahwa Mahkamah Kehormatan Dewan bisa menempuh jalur hukum.
Kepada masyarakat ataupun pihak lain yang merendahkan kehormatan anggota DPR.
Dan juga lembaga DPR.
Ini artinya dikhawatirkan bisa membuat siapa pun yang mengkritik kinerja anggota DPR ini.
Bisa diadukan ke lembaga penegak hukum.
Tapi tadi pimpinan Baleg mengatakan bahwa terlalu jauh kalau interpretasinya.
Bahwa masyarakat tidak bisa mengkritik kinerja anggota dewan.
Karena memang pasal ini lebih berlaku.
Jika ada penghinaan ataupun kata-kata kasar yang bernada kasar.
Kemudian mengandung unsur binatang yang dialamatkan kepada anggota dewan.
Itulah yang nantinya akan diadukan oleh Mahkamah Kehormatan Dewan.
Sebagai satu kesatuan lembaga kepada lembaga penegak hukum.
Untuk melindungi kehormatan dari anggota DPR itu, Amelia.
Rifana, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.
Pemimpin KPK merespons soal Undang-Undang MD3 yang baru disahkan dalam sidang paripurna DPR.
Menilai hasil revisi bertentangan dengan konstitusi dan melanggar keputusan MK.
Pemimpin KPK menilai pasal 245 telah melanggar prinsip sama rata di mata hukum. Upacara pelantikan
Sebab semua orang yang tersangkut kasus hukum memiliki kewajiban.
Memenuhi panggilan institusi penegak hukum tanpa perlu meminta izin dari siapa pun.
Pada pasal 245 diatur soal permintaan keterangan anggota DPR.
Yang harus meminta pertimbangan MKD dan izin Presiden.
Pasal ini sebelumnya telah dibatalkan oleh MK lewat putusan uji materi.
Meski Undang-Undang MD3 telah disahkan,
Pemimpin KPK menegaskan KPK tidak perlu meminta izin kepada siapa pun. Dari fraksi Hanura silakan.
Untuk memeriksa anggota dewan yang tersangkut kasus korupsi.
Itu menurut saya Undang-Undang MD3 itu bertentangan dengan putusan MK sebelumnya.
Kalau sudah yang pernah dibatalkan dianggap bertentangan dengan konstitusi.
Lagi, ya secara otomatis itu kita menganggapnya itu bertentangan dengan konstitusi dong.
Tapi kan ini sudah disepakati, oleh karena itu tugas masyarakat lah untuk kalau mau mereview kembali.
Pertama saya bandingkan, itu melanggar dengan prinsip umum hukum equality before the law.
Itu seluruh dunia itu tidak boleh ada keistimewaan.
Saya Pak Agus, Bu Basaria, kalau tidak perlu izin sama siapa.
Kita kalau mau dipanggil ke polisi.
Presiden pun tidak membentengi dirinya.
Dengan imunitas seperti itu.
Artinya nanti kalau KPK ingin memanggil ataupun meminta keterangan kepada anggota dewan.
Kami itu kita sudah jelas dalam Undang-Undang KPK.
Undang-undang KPK itu tidak perlu izin untuk itu.
Dan itu sudah kita lakukan berkali-kali.